Air sungai melimpas atau meluap pada Senin 3 April sekitar pukul 5 pagi di Desa Pekauman, Kecamatan Losari, Kabupaten Brebes.
Air dari sungai melewati tanggul dan turun ke jalan dengan deras hingga menyerupai air terjun.
Dari Pekauman, air menyebar dan masuk ke rumah-rumah, terutama yang berada di pinggir tanggul.
Di jalan-jalan desa, ketinggian air rata-rata mencapai pinggang orang dewasa.
Air mulai masuk ke permukiman jam berapa, Pak?
Ya, sekitar jam setengah enaman, Pak.
Emang sebelumnya wilayah Losari diguyur hujan atau gimana, Pak?
Wilayah Losari diguyur hujan atau gimana kemarin?
Oh sering, Pak. Ya kemarin-kemarin juga, tahun kemarin begini, cuma nggak kayak begini, Pak.
Selain Pekauman, ada dua desa lain yang terkena dampak luapan Sungai Cisanggarung, yakni Losari Lor dan Losari Kidul.
Banjir terjadi setelah turun hujan deras di kawasan Brebes Barat bagian selatan.
Selain karena curah hujan yang tinggi, pendangkalan di Sungai Cisanggarung juga menjadi penyebab.
Kalau desa yang terdampak sementara laporan yang ada itu dari di sini Pekauman, kemudian Losari Lor.
Kemudian di Babakan juga, ya. Tapi ini Losari Kidul juga sedikit, tapi alhamdulillah tidak masuk ke rumah.
Jadi masih ada di jalan, ada beberapa yang halamannya tidak terendam, tapi insya Allah aktivitas penduduk tidak terganggu.
Khawatir terjadi luapan serupa mengingat curah hujan masih tinggi.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.